Rombongan sapi ternak mendadak muncul di jalur Pantura Hutan Taman Nasional Baluran Situbondo,
Jawa Timur, Kamis siang. Kemunculan sapi-sapi ini pun menghambat laju kendaraan pemudik. Sejumlah
Kendaraan pemudik nyaris menabrak sapi yang tiba-tiba masuk ke jalan raya. Tak hanya sekedar
Melintas atau menyeberang, sejumlah sapi bahkan diam di tengah jalan raya. Akibatnya, laju kendaraan.
Pemudik dari Surabaya maupun Bali menjadi terhambat. Sapi-sapi ini diduga milik warga.
Sekitar dan mencari makan rumput di sekitar Jalan Pantura. Kondisi ini membuat para pemudik.
Khawatir karena bisa memicu kecelakaan lalu lintas. Para pemudik pun berharap pihak terkait.
Dapat mencegah agar sapi tidak masuk jalan raya.
Anak perempuan ini menangis saat sampan yang
Tumpangi bersama orang tuanya diterjang ombak di pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo Kamis sore.
Gadis cilik ini akhirnya tenang setelah sang ayah menggendongnya menuju ke tepi pantai.
Kondisi ini dialami pemudik asal Pulau Raas, Madura yang hendak balik bekerja di Pulau Bali.
Terbatasnya moda transportasi laut yang layak membuat mereka nekat naik kapal kayu barang.
Selama 5 jam perjalanan laut, mereka harus melawan panas lantaran hanya beratap.
Terpal hingga akhirnya tiba di Pelabuhan Raya. Namun tak adanya fasilitas dermaga membuat kapal mereka
Hanya bisa bersandar di tengah laut sejauh 1 km dari bibir pantai. Mereka pun lalu
Meniti rakit sampan warga sekitar. Perjuangan mereka tak berhenti di situ. Mereka harus terjun.
Ke air laut atau digendong agar bisa sampai ke darat. Tim Liputan CNN Indonesia.